Nasib tragis menimpa Febri Diayanto, seorang pelajar SMP di Kecamatan Tugu Mulyo, Kabupaten
Musirawas, Sumatera Selatan ditemukan dalam kondisi tak bernyawa. Mayat Febri ditemukan warga di sekitar
Area persawahan Desa Ngadirejo, Kecamatan Tugumulyo pada Rabu pagi. Korban hilang sejak Senin lalu.
Kapolsek Tugumulyo Ibtu Kosim mengatakan korban berusia 14 tahun itu diduga menjadi korban.
Perampokan oleh orang tak dikenal. Saat ditemukan terdapat banyak luka di bagian wajah dan tubuhnya.
Begitu pula sepeda motor milik korban yang tidak ditemukan di lokasi. Yang hilang motor.
Motor Honda Beat, jenis Honda Beat. Ya, hilangnya hari Senin sore. Sudah melapor ke
Pihak kepolisian masih mengumpulkan data-data untuk segera memburu pelakunya.
Hanif Kairandi, Musirawas, Sumatera Selatan.